Terima kasih Anda masih bersama kami.
Perum Bulog menyatakan utang pemerintah kepada perseroan mencapai 1,27 triliun rupiah.
Hingga periode 17 Mei 2020.
Jumlah utang pemerintah tersebut berasal dari kegiatan pelepasan stok beras turun mutu.
Ketersediaan pasokan dan stabilitas harga.
Serta penyaluran cadangan beras pemerintah untuk bencana alam.
Direktur Utama Perum Bulog Budi Waseso.
Menjelaskan utang pemerintah kepada Bulog secara keseluruhan.
Mencapai 1,27 triliun rupiah.
Ia menilai utang tersebut dapat mengganggu aliran kas perusahaan.
Mengingat pada 2021, Bulog diprediksi harus membayar beban bunga 1,3 triliun rupiah.
Sebagai informasi, Perum Bulog per 30 April 2020.
Berhasil membukukan laba 91 miliar rupiah.
Dengan total aset mencapai 21,6 triliun rupiah.
BUMN pangan itu tercatat memiliki
Utang 14,5 triliun rupiah.
Yang berasal dari pinjaman bank BUMN.
Untuk pengadaan dan penyerapan cadangan beras pemerintah 1,37 juta ton.
Budaya. Dan total piutang pemerintah kepada Perum Bulog.
Sampai dengan bulan Mei 2022.
Sebesar 1,279 triliun rupiah.
Mengingat pencairan piutang pemerintah kepada Perum Bulog.
Sangat penting dan berdampak pada pengolahan arus kas perusahaan.